Dan tidak hanya mengklaim menjadi negara cerdas, pemerintah Singapura juga meluncurkan inisiatif baru dalam ekonomi digital di sektor jasa dan UKM.
Upaya baru ini bertujuan mempertahankan kontribusi sektor jasa dan UKM bagi perekonomian negeri Merlion dan dominasinya di kawasan regional Asia.
Bertepatan dengan acara Digital Industry Day, Singapura meluncurkan inisiatif baru dalam dunia ekonomi digital.
Inisiatif baru yang diberi nama Service and Digital Economy Technology Roadmap bertujuan menjawab tantangan perkembangan teknologi digital.
Dalam sektor jasa, inisiatif baru diberi nama Service.
pemerintah singapura harus dapat menganticipasi dan memanfaatkan dengan pelanggan
The customer and take proactive, automated actions to enable the customer to seamlessly fulfill his or her needs in one platform.
So these are the defining features of Services 4.0. Services 4.0.
Is our vision for the next generation of Singapore's services sector that is end to
Meaning sensitive to the customer's needs.
And anticipatory of the customer's needs.
Sektor jasa adalah urat nadi Singapura.
Sektor ini menyumbang sekitar 70% pertumbuhan mereka.
Mayoritas warga negara Singapura menggantungkan hidup dari sektor ini.
Sementara dalam Digital Economy Technology Roadmap,
Singapura menyiapkan cloud native architecture bagi pelaku usaha kecil dan menengah.
Dengan teknologi komputasi awan.
UKM bisa menghemat waktu bertransaksi.
Dan memberikan layanan yang lebih fleksibel.
Dan sesuai dengan perkembangan zaman.